Oh, jadi nggak kenal kalian identitasnya. Oke. Kemudian kalian ke rumah sakit dan meninggal. Perlindungan anak.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Pada tahun 2016 silam memasuki babak baru.
Kasus ini masih menyisakan puzzle-puzzle.
Yang hingga kini masih belum terungkap.
Tiga pelaku masih berstatus buron.
Bareskrim Polri ikut turun tangan.
Dengan memberikan petunjuk serta arahan.
Demi tuntasnya kasus yang terjadi sejak 2016 lalu.
Iptu Rudiana yang merupakan ayah kandung Eki.
Juga turut angkat bicara terkait kasus ini.
Atau Satuan Kerja Pembina Fungsi.
Yang terkait dengan reserse.
Atau memberikan petunjuk-petunjuk.
Yang sering kita sebutkan sebagai jukrah.
Terkait penyelidikan dan penyidikan.
Oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Kami menyampaikan bahwa perkara tersebut.
Masih ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Ya, apabila nanti kita sama-sama mengecek.
Apabila DPO-nya sudah diterima juga di Polda Metro Jaya.
Tentunya seperti yang saya sampaikan pada prinsipnya.
Polda Metro Jaya siap membantu.
Saya adalah orang tua kandung.
Muhammad Rizky Rudiana atau Eki.
Kepada seluruh warga negara Indonesia.
Membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami.
Daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya terus berupaya dan bekerja sama.
Terbukti beberapa kita kami amankan.
Dan sisanya sedang kami perjuangkan.
Himbauan kami kepada Bapak Kapolri adalah
Ini ada sesuatu yang tidak beres di penyidikan di awal.
Kalau 8 orang pelaku sudah menyatakan.
Ada tiga orang lagi sebagai pelaku.
Dan itu bersamaan semua dalam BAP terpisah.
Ya, nggak mungkin itu karangan.
Nggak mungkin itu koinsiden.
Tapi kemudian kok bisa BAP di BAP berikutnya?
Pada saat pelimpahan mereka merubahnya.
Seolah-olah menyangkal bahwa.
Nah, hingga kini masih ada 3 orang yang berstatus
Nah, untuk membahas ini sudah bersama saya
Kuasa hukum 5 terpidana, Bapak Coki Nainggolan.
Terkait pernyataan polisi 8 terpidana ini.
Nah, apakah hal ini terungkap nih di persidangan, Pak?
Saya sebagai kuasa hukum dari 5 terpidana.
Saat ini antara lain Eko Ramadhani bin Kosim.
Hadi Saputra bin Kasana.
Eka Sandi bin Muran.
Dan terakhir Suprianto bin Sutadi.
Inilah 5 klien di samping daripada 3 klien yang lainnya.
Kami ditunjuk sebagai kuasa hukum.
Dari 5 terpidana sekarang.
Dari Kepolisian Resort Cirebon Kota.
Ada jenjang waktu yang berlalu.
Ketika mereka dilakukan pemeriksaan.
Oleh penyidik di Kepolisian Resort Cirebon Kota.
Tepatnya tertanggal 16 September.
Lalu setelah kami menerima surat kuasa.
Atau sebelum kami menerima surat kuasa.
Kami melakukan investigasi dulu.
Karena mereka-mereka itu mengatakan.
Memang mereka adalah keluarga-keluarga yang tidak mampu.
Sehingga terketuk hati kami untuk membantu.
Dan pendampingan ketika mereka di Polda.
Nah, selebihnya setelah kami menerima surat kuasa,
Kami mendatangi penyidik Polda Jabar.
Artinya Polda itu sangat terbuka buat kami.
Dan kami ingin bertemu dengan para terpidana.
Terpidana itu oleh penyidik dibon dari tahanan.
Kami melihat kondisi real dari tubuh mereka.
Walaupun sudah ada yang ke penyembuhan.
Dan di tubuhnya mereka.
Apakah luka tersebut hantaman benda tumpul?
Atau pukulan atau kena yang lainnya.
Kami tidak bisa karena kami hanya melihat secara real seperti itu.
Nah betul, pada saat mereka di Polda,
Di hadapan kami tentu kami diundang sebagai kuasa hukumnya.
Dan kami tidak pernah mempengaruhi daripada
Apa yang mereka telah berikan di hadapan penyidik.
Ketika penyidik pada saat itu mulai melakukan pemeriksaan,
Lalu menanyakan kepada para tersangka.
Apakah keterangan yang saudara berikan di hadapan penyidik?
Masih tetap ya atau ada yang berubah?
Lalu mereka menjawab, kami mencabut apa yang kami telah berikan.
Karena pada saat itu kami disiksa, ya, dipukulin, disetrum, sehingga
Kami tidak berdaya apa yang menjadi kemauan daripada penyidik.
Akhirnya kami turutin. Nah, itulah historisnya. Selanjutnya, setelah kasus tersebut, sebelum kasus tersebut naik ke persidangan,
Hadir di lokasi. Tetapi dari
Setelah klien kami mengatakan.
Kami, Pak, tidak mau melakukan rekonstruksi yang tidak kami lakukan.
Duduk-duduk di depan warung Jabu Nining sampai jam 21 lebih.
Kemudian karena Bu Nining itu merasa gaduh,
Kami akhirnya disuruh berpindah dan masuk ke rumahnya Pak Pasren yang notabene.
Salah satu daripada yang duduk-duduk itu adalah putranya Pak Pasren.
Hingga besok paginya mereka bangun.
Sedangkan kejadian itu di malam hari itu juga yang jaraknya kurang lebih 1 km di flyover.
Yang tidak mereka pernah tahu menahu tentang kejadiannya.
Dan kedua korban ini mereka juga tidak tahu.
Dan mereka ini bukan geng motor.
Seperti yang dituduhkan selama ini.
Dan mereka juga tidak tahu menahu tentang ketiga DPO.
Jadi sekarang ada terkesan bahwa ketiga DPO itu adalah yang mereka sebutkan dalam BAP.
Itu mungkin ya, bisa saja karena polisi menanyakan pada perusahaan.
Daripada mereka katakanlah tersiksa apa yang dikehendaki oleh polisi sehingga tertuang dalam berita acara.
Makanya pada saat diperiksa di kepolisian Polda Jabar,
Mereka mencabut semua apa yang telah diberikan di hadapan penyidik Kepolisian Resort Cirebon Kota.
Jadi emang benar-benar tidak ada kaitannya dengan 3 DPO ini, Pak.
Dan dapat saya jelaskan kembali.
Nah, anehnya ini kan dari ketujuh terpidana yang disidangkan secara bersamaan,
Di luar daripada Saka Tatal yang anak di bawah umur, itu kan persidangannya terpisah.
Yang namanya Ripaldi Aditya Wardana alias Ucil.
Itu adalah memiliki kasus tersendiri dengan membawa samurai.
Sejak tanggal 30 Agustus oleh kepolisian Resort Cirebon. Dan
Dan dia tidak mengenal yang enam orang ini, termasuk klien saya.
Dan klien kami juga tidak mengenal yang bersangkutan.
Tetapi ya disatukan dalam persidangan dengan tuduhan 340 dan 338.
Selanjutnya, dalam persidangan juga beberapa fakta terungkap.
Satu, hasil pemeriksaan dari kedokteran forensik, ya.
Menjelaskan di situ secara terperinci bagaimana.
Kondisi daripada kedua korban setelah dilakukan otopsi mayat?
Ada luka-luka, ada leher yang patah.
Kemudian tidak ada tusukan.
sebagaimana yang dituduhkan oleh kejaksaan dalam dakwaannya.
Keadaan daripada korban laki-laki maupun korban perempuan.
Tetapi di korban perempuan itu ditemukan ada sperma.
Ini kan pertanyaan selanjutnya.
Referensi daripada dokter forensik itu harus ditindaklanjutin untuk mengetahui DNA-nya.
Sedangkan klien kami berada dalam penguasaan pihak kepolisian.
Kami tidak pernah menghalang-halangi penyidik untuk membuktikan ya pemeriksaan DNA.
Apabila dibutuhkan oleh kepolisian dalam rangka saintifikan investigasinya.
Tetapi itu tidak dilakukan oleh penyidik.
Sehingga kesan sementara ini ada semacam
Pemerkosaan rame-rame.
Yang berikutnya, ada juga CCTV di lokasi kejadian.
Sederhananya pihak kepolisian mengatakan CCTV itu tidak ada ahlinya di kepolisian.
Seandainya katakanlah ada tindakan-tindakan daripada pembuktian yang dilakukan oleh kepolisian.
Bahwa klien kami ini tidak sampai ditangkap.
Tidak sampai katakan ditahan, tidak sampai diadili.
Dengan hukuman penjara seumur hidup.
Nah, ini perlu disampaikan kepada publik.
Supaya publik itu kan mengetahui begitulah keadaan yang sebenarnya dalam persidangan.
Lalu berikutnya, ini kan ada samurai nih yang dijadikan sebagai barang bukti.
Diakui oleh Ripaldi bahwa itu adalah miliknya dia yang ditangkap dalam kasus terpisah.
Dan dengan tuduhan undang-undang darurat.
Tapi dijadikan sebagai barang bukti dalam perkara 345.
Yang notabene klien kami tidak tahu menahu dengan samurai itu.
Dan tidak kenal juga pemilik samurainya, Rivaldinya.
Terus ada juga barang bukti seperti bambu.
Bambu itu utuh, tidak ada ibaratnya nih di situ semacam pecahan kalau dia memukul seseorang.
Ada juga batu, batu itu juga utuh.
Bila mana katakanlah kedua benda ini digunakan, gitu kan ya.
Ini kan pasti ada gesekan-gesekan, pukulan yang dirasakan oleh manusia.
Dan berimbas kepada bambu maupun batu. Karena
Lalu dalam dakwaan jaksa ada tusukan.
Sementara dari hasil pemeriksaan otopsi dari kedokteran forensik tidak ada tusukan.
Ini artinya jaksa di sini tidak melihat secara utuh.
Apa yang menjadi hasil daripada kedokteran forensik.
Harusnya jaksa kan di dalam meneliti berkas perkara.
Ini CCTV kenapa nggak dilakukan pemeriksaan?
Seandainya jaksa pada saat itu jeli melihat berkas perkara tersebut kan,
Ini perkaranya tidak akan pernah maju.
Sedangkan klien kami tidak tahu menahu TKP yang di flyover.
Karena malam itu mereka hanya duduk-duduk di depan rumah Ibu Nining.
Dan itu juga Ibu Niningnya sayangnya tidak pernah diminta keterangannya.
Dan termasuk juga mereka berpindah ke depannya rumah ke rumahnya Pak RT itu.
Di sekeliling itu kan ada manusia, ada rumah-rumah.
Tidak pernah juga diminta keterangan daripada masyarakat yang depannya, yang sampingnya.
Sedangkan kami melakukan investigasi mengatakan bahwa Malap itu ada di sini.
Anak-anak muda yang masuk ke rumah itu.
Tapi mereka karena ketakutan banyak intimidasi daripada oknum-oknum ya. Saya
Nah, akhirnya mereka tidak berani memberikan keterangan ya kepada pihak kepolisian.
Dan ini memang menyangkut masalah psikologis masyarakat.
Tetapi Rudiana ini mendapatkan informasi yang salah.
Dua orang yang namanya Aib dan Dede. Pernah di BAP di hadapan kepolisian.
Tapi dalam persidangan mereka nggak pernah hadir.
Walaupun kami sudah meminta secara tegas kepada hakim.
Agar hakim memerintahkan kepada jaksa untuk menghadirkan mereka.
Ini nggak pernah hadir sampai katakanlah dibacakan putusan.
Ini saya bilang si Dede ini siapa ini yang menyembunyikan?
Artinya ini persidangan kan persidangan berjalan begitu saja.
Sementara klien kami dalam ruang persidangan ya sudah secara tegas.
Walaupun hakim memberikan himbauan kepada mereka.
Mereka katakanlah menerangkan yang sebenarnya.
Tapi klien kami mengatakan, kami Pak bukan pelakunya.
Dan kami tidak tahu menahu tentang kejadian itu.
Apalagi kami dituduhkan pembunuhan maupun perkosaan.
Nggak tahu mereka. Dihubungkan dengan DPO, mereka nggak kenal.
Jangankan DPO yang tiga.
Yang kita sampaikan dalam proses penegakan hukum ini, penyidikan.
Walaupun orang tua korban pada awalnya sudah melakukan satu action.
Melaporkan tindakan-tindakan dari penyidik.
Termasuk juga tim lawyer dari Cirebon.
Sudah mengirimkan surat ke berbagai lembaga negara.
Sekarang kami berterima kasih dengan adanya film Vina ini.
Diangkat ke layar mungkin production house kan yang lebar.
Kapan Tuhan membuka itu kan, ya, borok ini untuk katakanlah dijernihkan klien kami.
Memang betul banyak juga pendapat.
Jangankan PK, ketika hasil putusan banding aja.
Kami sebagai lawyernya di Bandung tidak dapat salinan dari pengadilan negeri.
Padahal kami secara formal kok ada alamat kami, ya, alamat kami.
Sehingga kami, khususnya 5 orang ini,
Tidak sempat melakukan upaya kasasi.
Sedangkan yang 3 orang itu melakukan upaya kasasi.
Ini ada apa di balik daripada semua itu?
Tapi tanpa mengurangi atau menjustis lembaga-lembaga negara.
Sebagai birokrasi di mana mereka tempat bekerja.
Jadi kira-kira langkah ke depannya ini agak susah gitu, Pak.
Begini ya, kami meminta kepada pimpinan Polri.
Dengan segala hormat dan kerendahan hati kami.
Mewakili daripada klien kami ya maupun keluarganya.
Agar Kapolri membuka mata hati keadilan ya terhadap kasus ini ya.
Dan itu selesai semua permasalahan dan kami mengarang-arang.
Demi Tuhan, demi Allah Rasulullah ya.
Saya katakan ya, saya sebagai pengacara yang profesional.
Tidak ada niat menjelekkan lembaga negara seperti kepolisian.
Tapi kepolisian juga harus melihat.
Ada bawahannya, ada personilnya, ada penyidiknya.
Yang tidak menjalankan penyidikan secara benar.
Harusnya penyidikan itu kan due process of law.
Artinya penyidikan itu harus berkeadilan.
Tanpa memandang bulu posisimu sebagai tersangka atau saksi.
Kenapa arogansi daripada Rudiana?
Yang seolah-olah sekarang ini kan merasa mengalami kesedihan.
Klien kami juga kan sekarang di terpidana seumur hidup.
Kan apa tidak pernah dipikirkan dia?
Dengan dia melakukan penangkapan semena-mena.
Ya, di luar daripada job description-nya.
Tidak diserahkan ke unit reskrim.
Tapi mereka bawa ke unit narkoba dengan anak buahnya dipukulin di sana.
Dan fakta yang sekarang ya terungkap.
Melalui argumentasi daripada Saka Tatal yang sudah keluar terlebih dahulu.
Ya, dia jelas kok ya.
Walaupun saya katakanlah bukan pembelanya.
Dia sudah memberikan statement yang real kan.
Bahwa dia adalah korban daripada rekayasa hukum dari penyidik Polres Cirebon Kota.
Kenapa harus bisa kita utak-atik lagi?
Penegakan hukum yang tidak benar.
Nah, saya berharap demikian.
Kami meminta kepada pimpinan Polri.
Dilakukan kajian secara komprehensif terhadap kasus ini.
Dengan membentuk tim yang independen.
Supaya nanti semua transparan.
Dan melibatkan kami juga sebagai kuasa hukumnya.
Dan semua mungkin yang peduli terhadap keadilan.
Supaya nanti pimpinan Polri melihat ini secara real.
Nah, dengan adanya pernyataan dari pimpinan Polri.
Bahwa ternyata itu laka lantas tunggal, gitu kan.
Terus kemudian penyidikannya tidak prosedural.
Kami diberikan semacam penjelasan secara tertulis.
Dan itulah salah satu dasar kami untuk melakukan.
Supaya Mahkamah Agung bisa melihat.
Ada katakanlah tindakan-tindakan yang tidak benar.
Gabung bersama Kompas TV, Pak Yogi.
Terima kasih, terima kasih. Ya.
Tadi Pak Jogi Nainggolan sebagai kuasa hukum 5.